Mendapatkan hukuman. Benar, Kisanak. Tapi kalian semua tidak boleh berbuat sekehendak hati. Semua
Ada tata keramanya. Kerajaan Demak ini sudah diatur kitab hukum tentang pencurian. Saya.
Terpaksa melakukan ini karena demi orang tua saya. Karena kedua orang tua saya sudah 2 hari belum makan. Apa pun alasannya, mencuri itu.
Tidak dibenarkan. Mohon ampunlah kepada Gusti Allah. Allah akan mengampuni semua dosa-dosa. Allah Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang. Aku tahu kamu sedang memikirkan sesuatu.
Jika ingin masuk Islam, datanglah kapan pun untuk belajar.
Bunda tahu kamu pasti sedang memikirkan ucapan Sunan Kalijaga tadi, kan?
Ternyata benar apa yang dikatakan orang-orang, Ibunda.
Bahwa Sunan Kalijaga itu adalah seorang yang bijaksana.
Sangat menyejukkan kolbu, Ibunda.
Hati Ananda begitu bergetar ketika mendengarkan Sunan Kalijaga.
Membacakan ayat-ayat Quran itu, Bu.
Ibunda, apakah Ibunda akan mengizinkan Ananda?
Dan belajar agama itu dari Sunan Kalijaga.
Saat kerajaan Majapahit runtuh.
Dan ayahandamu Prabu Brawijaya V.
Memutuskan untuk menetap di Tengger.
Ibunda tidak mau ikut.
Bukan berarti ibunda tidak berbakti pada ayahandamu.
Tapi kami sudah berbeda pandangan.
Sudah saatnya Majapahit runtuh.
Dan agama kita dahulu diganti.
Menjadi agama Islam.
Ananda baru tahu kalau ternyata Ibunda tertarik dengan ajaran Islam.
Ibunda, bagaimana kalau besok kita datangi Masjid Demak?
Dan kita sama-sama minta bimbingan Sunan Kalijaga.
Untuk belajar agama Islam.
terima kasih ibu bunda
terima kasih ibu bunda
terima kasih ibu bunda
terima kasih ibu bunda
terima kasih ibu bunda
terima kasih ibu bunda
Allah Maha Pemberi.
Tunjung.
Hidayah kepada.
Hamba-hamba.
terima kasih ibu bunda
terima kasih ibu bunda
dan hidayah kepada hamba hamba yang anda dukul
Kalian berdua adalah hamba-hamba yang dipilih oleh Allah.
Untuk mendapatkan hidayah.
Terima kasih, Sunan.
Sekarang izinkanlah kami.
Untuk masuk agama Islam, Sunan.
Ketika kamu bermimpi.
Ingin menolong orang dalam kobaran api.
Tetapi tidak mampu.
Itu adalah petunjuk dari Allah.
Kamu tidak akan bisa menolong orang lain.
Sebelum kamu menolong diri kamu sendiri.
Kamu mengerti apa yang saya maksud? Saya mengerti, Sunan.
Ayu Ontrowulan dan Pangeran Samudra.
Sekarang saya akan membimbing kalian untuk membacakan dua kalimat syahadat.
Setelah itu saya ajari kalian sholat lima waktu dan ilmu yang bermanfaat.
Sekarang ikuti saya.
Terima kasih, Sunan.
terima kasih suhaim
Wasallam.
Tak senggo penganten anyar.
Tak senggo temanten anyar.
Kamu memang cantik.
Kamu pantas menjadi istriku.
Aku adalah Borohok.
Penguasa alas Ketonggo ini.
Jangan ganggu aku.
Aku tidak akan mengganggu kamu.
Aku cuma ingin kenal.
Lebih dekat dengan kamu, Wijaya Kusuma. Ah, ampun!
Aku tidak akan mengganggumu.
Kamu sudah menyakiti hatiku.
Aku akan melakukan berbagai macam cara.
Untuk mendapatkan kamu.
Tuan Putri. Bibi Suti.
Suri.
Harus hati-hati.
Borohok. Aku tidak
Olehnya. Baik, Gusti Ayu. Andaikan.
Adikku dan Ibunda Raden Ayu.
Wulan ada di sini.
Sampai jumpa.